Untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah bergabung bersama kami AKBP Anhar Arlia Rangkuti, Kapolres Labuhan Batu.
Halo, selamat malam Pak Kapolres.
Selamat malam, Mbak.
Ya, Bapak boleh digambarkan kepada kami bagaimana keadaan terkini di sana dan sejauh ini berapa orang korban meninggal dunia dan terluka akibat kecelakaan bus?
Ya, terima kasih Mbak. Jadi dapat kami sampaikan di sini bahwa pukul 3.00 dini hari pagi tadi terjadi kecelakaan dua kendaraan bus mana dari arah Medan menuju Riau.
Satunya dari arah Riau menuju Kota Medan.
Di mana F yang dari arah Medan menuju Riau coba mendahului kendaraan yang ada di depannya.
Sehingga ketemu dengan bus dari arah Riau menuju Medan.
Itulah terjadi kecelakaan dua kendaraan tersebut, Mbak.
Dapat kami sampaikan juga bahwa meninggal dunia sampai saat ini data yang kami himpun dan anggota juga masih bekerja di lapangan.
Ada 7 yang meninggal dunia, di mana 3 meninggal dunia di TKP dan 4 di rumah sakit.
Untuk luka-luka ada 13 orang, Mbak.
Itu yang dapat kami sampaikan.
Ada 7 orang meninggal dunia, kemudian belasan lainnya juga terluka.
Dirawat di mana para korban, Pak Kapolres?
Jadi sementara yang kita lakukan pendataan, ada rumah sakit Nur Aini yang ada di Kota Pinang.
Kemudian Rumah Sakit Umum Kota Pinang.
Kemudian ada yang di klinik.
Tetapi ada juga sudah dirujuk.
Ke Rantau Prapat maupun Dan.
Itu kami masih melakukan pendataan karena kejadiannya dini hari.
Sehingga kita masih bekerja di lapangan agar mendapatkan data yang valid, Mbak.
Bagaimana dengan proses penyelidikannya, Pak Kapolres?
Apakah sudah diperiksa sejumlah orang yang menjadi saksi maupun pengemudi kedua bus?
Ya, jadi kan ini mengalami trauma ya.
Begitu juga ada korban.
Untuk saat ini kami masih depankan kemanusiaannya.
Untuk pengemudi, baik dari pengemudi PMS maupun PMH meninggal dunia.
Jadi dari 7 dunia itu salah satunya adalah para pengemudi PMS maupun pengemudi daripada PMA tersebut.
Namun demikian kami sudah berkoordinasi dengan pihak Polda.
Kirimkan bantuan tim TA.
Dan dapat kami sampaikan bahwa tim TA dalam perjalanan menuju Kota Pinang.
Dari Medan menuju Kota Pinang ini kurang lebih butuh 8 sampai 10 jam jalanan, Mbak.
Jalur yang cukup jauh ya, Pak Kapolres?
Apakah kepolisian sempat melihat ada faktor eksternal, misalnya jalan yang memiliki kemiringan yang ekstrim atau
Misalnya ada yang terjal?
Jadi untuk jalan ini adalah jalan Sumatera.
Dan untuk lebar jalannya ada.
Penerangan juga cukup.
Namun demikian, itu yang disampaikan Pak, kami.
Kita meminta bantuan dari tim KAI yang ada di Direktorat Lalu Lintas.
Polda Sumatera Utara untuk.
Apa yang terjadi.
Sehingga dapat mendapatkan informasi yang jelas.
Penanganan dengan adanya kejadian lalu lintas ini, Mbak.
Intinya sedang menunggu tim analisis ya untuk melihat bagaimana proses kronologis.
Sudah melakukan TKP awal.
Sudah sampai saat ini juga jalan sudah normal.
Namun untuk lebih detailnya kita butuh taa lebih memfaktakan apa situasi yang terjadi pada saat.
Jam 3.00 tersebut, Pak.
Tadi Bapak menyebut bahwa pengemudi kedua bus ini dinyatakan meninggal dunia.
Bagaimana dengan saksi-saksi korban?
Apakah sudah dimintai keterangan?
Saya sampaikan bahwa mereka masih mengalami trauma.
Setelah mereka sudah mulai.
Nanti kita akan melakukan pendalaman, Mbak.
Ada 7 orang meninggal dunia.
Belasan lainnya luka-luka.
Dan hingga saat ini polisi masih membutuhkan bantuan dari tim analisis untuk melihat bagaimana kronologis kejadian.
Dan juga menunggu saksi korban pulih dari trauma untuk mengambil keterangan.
Bapak AKBP Anhar Arlia Rangkuti, Kapolres Labuhan Batu sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.